Penyidik senior KPK Novel Baswedan kembali dilaporkan ke polisi.
Novel dilaporkan oleh Wakil Direktur Tipikor Bareskrim Polri Kombes Pol Erwanto.
Karena dianggap melakukan pencemaran nama baik di sebuah media cetak.
Erwanto menganggap ada kutipan pernyataan Novel yang dianggap merendahkan polisi.
Pada majalah Tempo edisi 3 April sampai 9 April 2017.
Direktur Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya Kombes Pol Ade Derian.
Membenarkan hal tersebut.
Penyidik kini tengah menunggu kepulangan Novel Baswedan dari Singapura.
Juga sama, yang dilaporkan adalah saudara NB, Novel, tetapi melalui media cetak, ya, media cetak majalah Tempo bulan April kalau nggak salah 2000.
Kalau meriksa beliau pasti.
Karena kan bagaimanapun juga.